Dan saat ini sudah bergabung melalui sambungan Skype bersama kami, warga negara Indonesia di Belanda, Marwan Wiryanto.
Selamat sore waktu Indonesia, Pak Marwan.
Pak Marwan, ini WHO telah menyatakan Eropa sebagai pusat pandemi global wabah virus corona.
Lalu berdasarkan pantauan Anda, apakah saat ini atau hingga saat ini warga Belanda masih bebas berpergian dan beraktivitas begitu?
Tapi kegiatan di luar ruangan lebih baik dihindari.
Lalu Pak Marwan, ini sejumlah negara di Eropa sudah memberlakukan lockdown.
Apakah ada arahan dari pemerintah setempat begitu atau nantinya apakah Belanda ini juga akan memberlakukan lockdown seperti di Italia, Pak?
Tentang lockdown saya belum tahu tentang di Belanda.
tetapi saya tidak tahu tentang di indonesia
2 hari yang lalu Perdana Menteri Belanda sudah menginstruksikan sekolah-sekolah, terutama universitas, untuk melakukan studi secara online.
Tetapi untuk sekolah dasar dan menengah sebagian besar masih bisa masuk sekolah seperti biasa.
Cuma untuk kegiatan aktivitas bisnis memang disarankan untuk lebih banyak kerja dari rumah.
Sampai dengan akhir Maret ini.
Tapi untuk perkembangan lebih lanjut kami belum mendapatkan kabar dari pemerintah Belanda.
Biasanya mereka akan update sekitar jam 2 siang setiap hari.
Lalu Pak Marwan, saat ini seperti apa kondisi Pak Marwan dan juga mungkin rekan-rekan Pak Marwan di sana sesama warga negara Indonesia yang berada di Belanda, Pak?
Saya tinggal di kota Delft.
Salah satu universitas teknologi di Belanda.
Untuk warga-warga Indonesia di Delft, alhamdulillah sampai sejauh ini mereka masih sehat dan kami masih saling berkomunikasi dengan WhatsApp group.
Jadi kami berusaha secepat mungkin kalau ada warga atau kawan-kawan kita sesama warga Indonesia yang terkena atau terinfeksi, kami akan berusaha untuk saling membantu.
Terutama ya, tapi tetap kita harus berkoordinasi dengan dinas kesehatan dari kota Dallas setempat.
Lalu Pak Marwan, apakah ada komunikasi atau arahan bersifat preventif yang disampaikan oleh Kedutaan Besar Republik Indonesia, Pak, terkait kondisi di sana saat ini?
Beberapa hari yang lalu KBRI sudah memberikan pemberitahuan melalui Facebook, melalui media sosial.
Ee.
Terutama untuk tetap menjaga kesehatan, selalu cuci tangan, dan juga menghindari kerumunan-kerumunan kalau tidak memang diperlukan.
Juga untuk tetap mengikuti arahan terutama dari dinas dinas kesehatan kota setempat.
Karena perkembangannya setiap bisa berubah setiap menit, Mbak.
Lalu Mas Waran, apakah dengan adanya situasi ini terbersit keinginan untuk kembali ke Indonesia?
Indonesia dan juga bagaimana tanggapan keluarga Mas Marwan di Indonesia terkait situasi di Belanda saat ini?
Iya, keluarga masih kita saling berkomunikasi melalui WhatsApp setiap hari.
Setiausaha perkembangan, jadi kami juga mengecek perkembangan di Jakarta.
Dan di orang di Jakarta juga mengecek perkembangan kami di sini.
Sejauh ini kami belum terbesit untuk kembali ke Indonesia karena situasi yang belum memungkinkan.
Baik, tapi sejauh ini para warga negara Indonesia di sana masih sehat-sehat saja begitu?
Apakah KBRI juga menyediakan hotline begitu atau narahubung yang sewaktu-waktu bisa dihubungi?
Jika ada warga negara Indonesia yang ingin memeriksakan kesehatan atau mengeluhkan ada gangguan kesehatan, begitu Mas?
Ya, KBRI sudah menyiapkan hotline.
Jadi setiap warga yang merasa butuh bantuan bisa menghubungi pihak KBRI langsung.
Sepengetahuan saya KBRI juga sedang proaktif untuk memperbarui data-data warga negara Indonesia di Belanda.
Jadi bisa secepat mungkin kalau melakukan evakuasi jika diperlukan.
Oke, baik. Terima kasih Pak Marwan Wiryanto, warga negara Indonesia yang saat ini berada di Belanda.
Semoga sehat selalu. Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.